Ya, dan bagaimana persiapan serta optimisme dari tim Para Games Indonesia di ajang Asian Para Games 2018?
Sudah bergabung bersama kami di Studio 3 CNN Indonesia, Ketua Pelaksana Raja Sapta Oktohari.
Iya, selamat pagi Pak Raja. Sejauh ini kalau kita lihat ya persiapan dari para Asian Games ini.
Asian Para Games 2018, sejauh yang kemarin sudah dilakukan uji event itu seperti apa hasilnya?
Hasilnya maksimal ya, artinya kita mendapatkan banyak feedback.
Yang utama dari stakeholder utama kita tentunya APC, jadi Asia Paralympic Committee.
Presidennya datang, terus semua membernya datang dan mereka melihat sebuah progres yang sangat signifikan.
Karena dari tahun lalu itu, bulan Juni tahun lalu, mereka sempat datang ke sini.
Terus mereka lihat persiapan yang sudah dilakukan dan sekarang pas satu tahun itu perubahannya sangat signifikan.
Artinya sampai semuanya menyatakan puas.
Dan alhamdulillah tentunya ini kepuasan yang dirasakan oleh banyak orang.
Tapi bukan kepuasan yang dirasakan oleh INAPGOC atau Indonesia Asian Para Games Organizing Committee.
Karena kalau kita masih jauh dari sukses.
Dan Menteri Puan Maharani juga datang di akhir acara ini.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Buat kami tes event ini hanya mungkin 1/5 dari main event nanti. Gitu.
Karena ini hanya cuplikan yang kami gunakan untuk mengambil sampling dari pelaksanaan nanti.
Kalau pelaksanaan sendiri nanti masih banyak yang harus dilaksanakan.
Iya, betul, betul sekali. Kalau untuk kesuksesan tentu saja banyak dukungan ya, Pak ya.
Jadi salah satu dukungannya juga tentu saja dari volunteer.
Berapa orang yang udah daftar?
Ada 1.100, bukan yang sudah daftar, yang sudah kerja sama dengan kami.
yang sudah bekerja sama
Yang daftar ada 5.000 orang.
Gitu. Tapi yang kami rekrut akhirnya ada 1.000.
Jadi saya apa, kami semua INAPGOC, saya pribadi maupun seluruh keluarga besar INAPGOC itu.
Berkali-kali kita mengucapkan terima kasih kepada volunteer.
Karena volunteer yang bergabung di INAPGOC itu sejak awal mereka memang niatnya untuk jadi volunteer.
Artinya mereka tidak dibayar? Ya.
Sampai akhirnya mereka mendapatkan uang pengganti transport itu pun tidak pernah ditanyakan sama mereka.
Kalau lucu-lucuan itu disampaikannya melalui nyanyi-nyanyi pada saat nyanyi sama-sama.
Itu lucu sekali gitu.
Tapi semangatnya yang luar biasa.
Bahkan sampai hari terakhir.
Pun mereka pada nggak mau pulang gitu.
Nah, ini yang apa sebuah rasa kekeluargaan yang luar biasa yang terbangun pada saat tes event. Baik.
Atau invitational event kita sebutnya.
Nah, kalau dilihat dari volunteernya ini.
Didapatkan dari mana saja nih, bagaimana cara merangkul mereka?
Dan nanti mereka akan mengakomodir berapa banyak peserta yang akan datang?
Volunteer yang saya maksud itu volunteernya tes event yang kemarin.
Kalau volunteer nanti lebih banyak lagi.
Jadi volunteer ini kita buka untuk umum.
Siapa pun boleh daftar.
Kalau kemarin itu ada 360 yang dari luar Jabodetabek.
Kebanyakan pelajar atau seperti apa? Campur-campur.
Terus dari teman-teman disabilitas juga ada.
Teman-teman disabilitas juga ada.
Dan nanti pada saat games time.
Untuk terlibat di pelaksanaan Asian Para Games 2018.
Asian Para Games sendiri kan akan kita laksanakan.
tanggal hari ini
6 sampai tanggal 13 Oktober.
Jadi mungkin satu bulan sebelum itu.
Kami akan memaksimalkan untuk merekrut volunteer dan melakukan pelatihan.
Dan kita juga akan lihat bagaimana persiapan dari para atlet nanti.
Paralimpik yang akan digelar.
Kita langsung terhubung dengan para atletnya.
Sudah ada Nanda dan juga rekannya di sana yang akan pertama kali.
Ini kabarnya untuk dari cabang atletik ya.
Akan berlaga di ajang Para Games 2018.
Bagaimana kabarnya di sana?
Bagaimana persiapannya sejauh ini?
Ya Nanda, kita mulai dari Nanda dulu ya.
Bagaimana persiapan sejauh ini yang sudah dilakukan jelang bulan Oktober nanti?
Tinggal 3 bulan kurang lebih ya persiapannya.
Ya, silakan Nanda.
Untuk persiapannya sendiri sih alhamdulillah kita sudah matang.
Kita sudah mulai persiapan latihan sendiri, udah mulai bulan Oktober.
Dan sekarang lagi semangat-semangatnya kita berlatih.
Udah insya Allah bisa untuk mempersiapkan ASEAN Para Games 2018 bulan Oktober nanti.
Iya, ini kan untuk pertama kalinya begitu.
Apa sih yang paling sangat dipersiapkan begitu oleh Nanda?
Apakah memang dari tekniknya sendiri dan juga melihat lawan-lawannya nanti para atlet lain di sana?
Siapa yang paling berat begitu mungkin?
Untuk programnya, program latihan kita lebih intens lagi, lebih keras lagi.
Dari pelatih juga sudah mempersiapkan program program khusus yang akan dipersiapkan untuk atletnya.
Ya, ini kan pertama kalinya Nanda ikutan Asian Para Games ini ya.
Lalu seperti apa nih perasaannya?
Iya benar, yang Asia.
Ya, gimana perasaannya Nanda sekarang ini untuk menghadapi yang selanjutnya?
Untuk perasaannya sih seneng, bangga, deg-degan juga.
Soalnya kan ini baru pertama kali aku ikutan ASEAN Para Games ya.
Sebelumnya kan Asia Tenggara.
Ini baru pertama kali ASEAN Para Games.
Oke, itu dari persiapan Nanda ya.
Bagaimana dengan persiapan Dewi sendiri yang dikabarkan ini menjadi pebalap wanita yang paling digadang-gadang begitu di ajang Para Games nanti.
Bagaimana persiapannya sendiri, Dewi?
Kalau persiapan, ya, halo.
Dan nge-gymnya sore juga.
Dan kalau dilihat lawan yang paling berat kira-kira nanti dari negara mana nih kira-kira, Dewi?
Kalau untuk lawan yang terberat, kita belum tahu juga.
Dari negara mana begitu ya.
Tapi persiapannya sejauh ini apa saja sih yang dilakukan?
Memang lebih rutin lagi dibanding latihan sebelumnya begitu?
Ya, selain
Latihan terus persiapannya.
Ya fisik juga.
Oke, nah itu ya pernyataan dari dua atlet kita yang nanti akan berlaga di Para Games Indonesia 2022.
Nanti kita akan kembali sebentar, kita ke Pak Raja Okto lagi.
Bagaimana sejauh ini mempersiapkan para atlet yang sudah berlaga di ajang Asian Para Games sebelumnya?
Ya kalau gini, kalau saya itu, kalau kami dari INAPGOC atau Indonesia Asian Para Games Organizing Committee.
Tugas kami itu sebagai organizernya.
Jadi ada tiga pokok pekerjaan. Yang pertama itu sport atau meliputi venue dan games operation.
Yang kedua para village atau tempat tinggal atlet.
Yang ketiga transportasi.
Nah, transportasi ini meliputi bandara arrival kedatangan.
Bus-bus sama transportasi jalur-jalur yang memastikan supaya atlet-atlet bisa tepat waktu untuk datang ke tempat pertandingan.
Nah, ini adalah tiga fokus kerja kami.
Sedangkan suksesnya sendiri, yaitu ada sukses penyelenggaraan atau pelaksanaan.
Sukses yang kedua, sukses administrasi.
Dan yang terakhir, sukses legacy.
Nah, kalau untuk prestasi itu ada di teman-teman di NPC atau National Paralympic Committee.
Jadi kita bagi tugas nih.
Nah, kalau di kami bertanggung jawab untuk memastikan semua delegasi ada 43 negara yang datang itu bisa terlayani dengan baik.
Bahwa kita bisa harus membuktikan bahwa Indonesia juga bisa menjadi tuan rumah ASEAN Para Games.
Bukan hanya Asian Games, tapi juga Asian Para Games.
Dan ketika mereka pulang, mereka harus bisa membawa image yang positif tentang Indonesia sebagai negara yang ramah difabel.
Ya, itu dari sukses pelaksanaan.
Sukses administrasi ini tantangan yang paling berat.
Jadi kita setelah acara ini, kita semua pasti diperiksa.
Karena tutup buku itu kan ini kan menggunakan uang negara.
Kami menggunakan 1,7 triliun anggaran negara.
Yang sampai hari ini kita coba terus untuk mengefisiensikan.
Karena kita nggak mau boros-boros.
Dan setelah itu rangkuman dari semuanya adalah yang terpenting adalah sukses legacy.
Setelah ASEAN Para Games ini apa?
Kita sudah melaksanakan kegiatan begitu mahal, habis tenaga, habis waktu, habis pikiran, habis duit, ya kan.
Terus udah gitu diperiksa lagi kan.
Nah, setelah itu apa sisanya?
Sisanya itu legasinya itu pertama ada barang.
Legacy yang kita berharap itu nanti kita bisa bikin satu tanda bahwa di Indonesia pernah menjadi tuan rumah ASEAN Para Games yang ketiga.
Asian Para Games pertama di Cina, kedua di Korea.
Terus ketiga di Indonesia.
Nah, ini kan harus ada tandanya, simbolnya.
Setelah itu kita juga punya legasinya profesi.
Dari kemarin ini persiapan kita sudah melahirkan banyak sekali classifier yang kita dulu nggak pernah.
Kita punya banyak classifier.
Dari cabang olahraga yang ada.
Kita juga punya banyak ITO, NTO.
Yang tadi nggak ada gitu.
Jadi besok-besok kalau kita bikin Para Games di Indonesia, standarnya udah standar internasional.
Nah, dan yang terpenting suksesnya adalah sukses moral atau kemanusiaan.
Awareness terhadap disabilitas mulai dari bandara kedatangan, transportasi, sampai areal pemukiman, mungkin tempat-tempat umum.
Itu awarenessnya bisa dibangun.
Masyarakat itu tidak lagi melihat disabilitas.
Kadang-kadang kan orang itu kalau ngelihat disabilitas, jangan orang deh, saya dulu mungkin gitu.
Kalau ngelihat orang disabilitas, saya pikir lebih baik buang muka. Kenapa?
Banyak orang yang begitu.
Tapi begitu kita terjun, begitu kita dalemin, justru ngelihat itu yang terpenting.
Karena begitu ngelihat kita bisa merasakan bagaimana memanusiakan manusia.
Dan terkait masalah prestasi, nanti kita akan bahas lebih lanjut lagi ya Bang ya, mengenai prestasi dan juga target-target untuk Asian Para Games di tahun 2018 kali ini.
Dan kami akan lanjutkan perbincangan seputar persiapan para atlet Para Games.
Dan kami akan kembali setelah yang satu ini, tetaplah bersama kami.

Dan selain akan menjadi tuan rumah perhelatan Asian Games, Komplek Gelora Bung Karno juga akan menjadi tempat penyelenggaraan pesta olahraga bagi atlet-atlet.
Akan diuji dalam tes event yang berlangsung dari tanggal 27 Juni hingga 3 Juli mendatang.
Aksesibilitas bagi atlet dan penonton penyandang disabilitas di dalam venue pertandingan.
Adalah salah satu hal yang menjadi perhatian.
Bersama Danu Kuswantoro, salah satu atlet basket kursi roda Indonesia,
Saya mencoba akses masuk yang sudah disiapkan bagi penyandang disabilitas di Stadion Akuatik GBK. Gini, Mas.
Sudah bagus kalau kayak gini.
Nggak terlalu miring banget.
Apalagi kalau dibuat panjang kayak gini, walaupun panjang tapi nggak berbahaya.
Daripada langsung naik itu kan malah rentan langsung balik, malah balik.
Bisa kalau misalnya yang gampang capek bisa istirahat sebentar.
Oh, ini gunanya landai itu mungkin kalau capek dorong bisa stop dulu.
Nah, ini yang jadi pertanyaan menuju ke
Tribun penontonnya nih Mas, itu kan ada kayak barcode buat tiketnya.
Muat nggak nih ke kursi roda? Kita coba ya Mas ya.
Muat tapi ya pas ini, pas.
Terlalu ini masuk, tapi kalau kursi roda kan mungkin ada beberapa jenis ya, Mas.
Ini idealnya gimana nih, Mas, kalau dengan jarak yang terlalu ngepas kayak gini?
Ya mungkin kalau yang ukurannya yang lebih besar dari kursi roda.
Saya kayak gini ya tetap nggak bisa masuk.
Ya mungkin kalau bisa malah diperlebar aja.
Atau mungkin satu pintu untuk difabel ini dicopot ya Mas sekalian Ya, satu pintu. Iya,
Masuk ke tribun penonton, tempat yang disediakan untuk penonton berkursi roda juga sudah cukup luas dan memadai.
Fasilitas lain yang sudah disiapkan adalah toilet untuk penyandang disabilitas.
Ini cukup luas sih Mas ya untuk
Terus ada rem ini berarti Mas bisa
Untuk shower masih bisa nggak coba, Mas?
Nggak ada pegangannya gitu ya.
masih nyampe lah ya mas
Ya, Mas. Ya, masih nyampe.
Ini fasilitas ini berarti untuk toilet untuk difabel di akuatik nih Oke ya? Sudah bagus.
Tak hanya toilet permanen, toilet portable untuk penyandang disabilitas juga siap untuk digunakan.
Secara umum, venue-venue lain di Kompleks Gelora Bung Karno juga telah siap untuk menjadi tuan rumah bagi
400 atlet penyandang disabilitas yang akan tampil di tes event ASEAN Para Games kali ini.
Menjadi tuan rumah para games memang tidak semata mata soal olahraga.
Namun juga soal bagaimana event ini dapat menjadi momentum bagi Indonesia untuk dapat lebih memperhatikan masalah aksesibilitas dan hak penyandang disabilitas.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.
Ya, itu tadi liputan dari koresponden Erlangga Wisnuaji ya, bagaimana memperlihatkan fasilitas yang sudah ada di GBK.
Nah, kalau Pak Okto sendiri melihat bagaimana tadi sudah akan memenuhi untuk para atlet nanti berlaga di Asian Para Games 2018?
Ya, yang seperti yang saya sampaikan tadi. Jadi INAPGOC itu kami fokus kerjanya adalah tiga bagian.
Yang pertama sport. Nah, sport itu terbagi atas dua bagian, venues dan games operation.
Venues kita akan menggunakan 18 venues untuk pertandingan dan untuk competition. Non competition berarti ada 18 lagi.
Berarti ada 30.
Titik venue yang akan kita gunakan.
Games operation sendiri ya tentang pelaksanaan seperti yang classifier, terus ITO, NTO, artinya wasit, terus yang juri-juri yang di lapangan seperti itu.
Itu yang terlibat, itu kan ada classifier. Yang membedakan Asian Para Games dengan Asian Games atau able dengan disable itu adalah classifier.
Classifier itu tidak ada di Able Games.
Nah, kita sekarang sudah punya.
Karena proses persiapan tes event ini, kita sudah melahirkan, kita sudah bikin pelatihannya, akhirnya Indonesia punya banyak sekali classifier yang bisa dipakai nanti untuk seterusnya.
Itu adalah bagian dari legacy kita.
Jadi kalau sport tadi bagiannya adalah venues dan games operation, setelah itu para village.
Kita sudah membangun para village di Kemayoran yang digunakan sama Asian Games. Itu kampung atlet.
Itu tadinya itu tidak ramah difabel.
Itu dua lantai, satu lift itu untuk dua lantai.
Tapi karena kita menuju persiapan ASEAN Para Games, akhirnya alhamdulillah bekerja sama dengan PUPR, pemerintah menyetujui.
Pemerintah menyetujui untuk membangun tambahan 6 lift khusus untuk kursi roda di 7 building.
Dan ini bisa sangat cukup untuk mobilitas dari para atlet nanti pada saat main games.
Dan ditambah lagi ada 1.000 kamar.
Khusus untuk pengguna kursi roda.
Bahkan kamar ini special treatment mengingat karena ada teman-teman atlet disabilitas yang memiliki paraplegia.
Jadi paraplegia itu tulang belakangnya lemah.
Sehingga mereka juga harus punya perlakuan khusus.
Tim matrasnya nggak boleh terlalu lembek gitu.
Nah, ini memang kita menyiapkan semua hal tersebut.
Dan yang terakhir adalah transportasi.
Transportasi kami baru selesai kemarin rapat dengan Angkasa Pura.
Dan mendapatkan feedback yang sangat positif.
Karena kita harus mensiasati airportnya, kedatangannya harus siap menerima 1.500 kursi roda.
Jadi kita akan menerima 1.500 kursi roda.
Nanti ASEAN Para Games sendiri itu akan ada 5.000 peserta atlet dan ofisial yang terlibat.
Ada 500 media yang akan terlibat.
Dan 1.500 di antaranya itu menggunakan kursi roda.
Nah, ini ujiannya ada di sini.
Indonesia siap untuk menerima 1.500 kursi roda yang datang bersamaan.
Ke tempat-tempat yang memang yang sama gitu tempatnya.
Jadi datang dari bandara menuju ke Para Village.
Dari para village di Kemayoran, rutinitas mereka nanti akan ke GBK, ke venues-venues dan sebagainya.
Nah, ini yang akan menjadi uji coba.
Kami kemarin sudah uji coba transportasi dari bandara ke para village.
Dikawal dengan forwarder, bekerjasama dengan pihak kepolisian yang luar biasa.
Itu maksimal 25 menit 7 detik.
Oke, itu transportasi jenis apa nanti yang akan digunakan?
Kita sudah siapkan dua kategori.
Jadi busnya ada dua, bus high deck sama bus low deck.
Kalau bus low deck itu untuk yang non kursi roda.
Tapi ada kursi rodanya ada bisa masuk empat.
Jadi lebih banyak yang non kursi roda.
Kalau yang high deck itu bisa masuk 8 sampai 12 kursi roda.
Kita juga masih siapin banyak kendaraan yang untuk cadangan-cadangan seperti tadi ada di gambar.
Itu kan, itu kita siapin juga untuk membantu mobilisasi dari teman-teman yang pakai kursi roda.
Atau masih ada persiapan lain yang masih?
Bismillah, artinya gini.
Kami melihat gini, kami melihat.
Kalau saya pribadi sama teman-teman Inapgok itu sudah sepakat.
Kita ketika kita dikasih amanah untuk menjadi pengurus.
Inapgok ini kita bilang kalau kita ngerjain nggak boleh tanggung-tanggung.
Jadi semua kreativitas itu kita gali.
Semua, jadi tiga hal ini mau kita maksimalkan.
Mulai dari sport, mulai dari para village, mulai dari transportasi.
Makanya kami sampai hari ini terus bekerja sama dengan semua stakeholder.
Utamanya Pemda DKI, Kementerian Olahraga, Kemenko PMK, Kementerian PUPR, pihak kepolisian.
karena semua yang terlibat dan semua kreativitas
Semua kementerian lembaga lain.
Itu yang menjadi faktor penunjang utama.
Jadi kalau kami kan hanya panitia kecil.
Ditambah volunteer nanti akan ada 10.000 volunteers.
Dan kami juga seperti kami sampaikan.
Kami nggak mau acara ini hanya menjadi acara olahraga yang begitu aja.
Jadi makanya legasinya pun harus banyak.
Dan harus mampu menjadi.
Etalasenya Indonesia.
Kita harus bisa menunjukkan kepada dunia.
Khususnya kepada negara negara di Asia.
Bahwa Indonesia juga negara yang ramah difabel.
Ya, itu tadi persiapan ya, bagaimana panitia tim pelaksana juga sudah menyiapkan untuk para disabel yang juga menggunakan kursi roda.
Nah, ini salah satunya juga dengan atlet kita.
Di sana yang ada Dewi yang akan terhubung bersama kita dari Yogyakarta.
Ini persiapannya juga sudah mulai dipersiapkan ya oleh tim pelaksana tentang
Bagaimana menerima para atlet yang juga menggunakan kursi roda.
Nah, targetnya Dewi nanti ketika di ajang Asian Para Games apa?
Kalau untuk saya sendiri sih mudah-mudahan bisa menyumbang emas.
Nah, gitu pas.
Mudahan ya, pastinya optimistis ya.

Apa harapannya nih kan kalau dari Pak Okto sudah
Ini nomornya mereka nomor khusus loh.
Jadi nomor mereka merupakan nomor tambahan yang kita tambah.
Tadinya nggak ada.
Jadi di ASEAN Para Games tadi nomor road itu nggak ada.
Sampai hari terakhir kita masih paksakan dan akhirnya kita bisa menambah nomor road cycling.
Dari hasil tes event kemarin. Ya.
Jadi harus emas, Wi.
Ya, Mbak Dewi silakan.
Ya, mudah-mudahan, Pak.
Kita sedikit delay begitu ya.
Terkendala beberapa detik dengan rekan-rekan kita yang ada di.
Yang penting nanti waktu hasil race harus emas.
Itu optimistis ya kita semua.
Nah, harapan dari Dewi sendiri ketika nanti tim pelaksanakan sudah menyiapkan segala fasilitas untuk para pengguna kursi roda.
Apa yang paling difokuskan oleh Dewi nanti ketika tiba di venue begitu?
Kalau untuk fokusnya sih kita mencoba rute juga biar kita bisa tahu gimana rutenya itu dan berlatih juga.
Ya, lalu kalau dari sini kan, kalau dari INAPGOC tentunya ingin supaya ada legacy yang bisa dipertahankan dan diberikan gitu ya.
Kalau Dewi sendiri harapannya ke depannya seperti apa nih untuk Asian Para Games selanjutnya?
Kalau untuk selanjutnya, mudah-mudahan saya bisa mengikuti lagi, untuk bisa mengikuti ajang ini terus.
Oke, kalau dari Dewi kan tadi ingin menyumbangkan emas nih, Pak Okto.
Kalau dari Nanda, ini adalah ajang pertama Nanda untuk mengikuti Asian Para Games. Apa nanti target ke depannya?
Target ke depannya dengan persiapan yang sudah matang.
Saya ingin melakukan yang terbaik dan semaksimal mungkin untuk Indonesia.
Emas juga pastinya ya.
Tentunya kita doakan kesuksesan untuk teman-teman kita, Nanda dan juga Dewi, sampai bertemu nanti di Jakarta ya.
Dengan ajang Asian Para Games 2018 dan semoga juga nanti acaranya sukses berjalan.
Kita kembali lagi nih ke ketua tim pelaksana terkait juga bagaimana volunteer yang juga akan memberikan.
Peran yang cukup besar begitu ya dalam mengakomodir begitu banyaknya peserta.
Nah, ini yang dibutuhkan berapa volunteer? 10.000?
Ribu. Jadi kita ada 10.000 volunteer.
Kita ada 5.000 field worker.
Terus media mungkin kurang lebih 500 media.
Internasional dan nasional.
Cara pendaftarannya gimana nih kalau ada orang yang tertarik?
Jadi kita ada website www.aseanparagames2018.id.
Kita juga ada Instagram @asianpg2022.
Jadi ya mungkin mbak-mbak ini yang cantik-cantik bisa mulai follow juga Instagramnya. Boleh.
Jadi makin banyak orang yang ikut terlibat.
Saya cuma menyampaikan terlibat di ASEAN Para Games itu dapat bonus.
Dapat voucher masuk surga.
Oke. Persyaratan khususnya apa nih Bang buat yang pengen ikutan?
Ya, persyaratan khususnya.
Niat baik aja gitu.
Kalau niatnya baik, insya Allah bisa terlibat.
Dan ini akan bertugas.
Akan bertugas dari kapan sampai kapan?
Untuk apa ya?
Untuk volunteernya sendiri.
Untuk volunteer macam-macam ya.
Yang jelas kita akan melakukan rekrutmen itu satu bulan sebelum kegiatan.
Karena di INAPGOC atau Indonesian Asian Para Games Organizing Committee itu ada 25 divisi.
Jadi ditambah divisi-divisi yang lain.
Nah, nanti volunteer ini akan kita masukin ke divisi-divisi ini.
Nah, sejauh ini kita sudah mengukur melalui tes event.
Para divisi mampu memaksimalkan kerja dari kinerja dari volunteers.
Dan mereka sangat kompak.
Dalam kelompok yang kecil.
Ini kan kalau kemarin setiap kelompok itu paling beberapa orang.
Nanti akan masif.
Akan dikalikan 10.
Nah, proses pelatihannya harus kita siapkan.
Di INAPGOC sendiri kita punya tagline.
Dan apa itu Energy of Asia?
Kalau kita ngelihat seorang Jendi Pangabean.
Perenang difabel.
Dengan seorang Richard Sambera lah katakan.
Begitu di dalam kolam berenangnya sama.
Dalam kemampuan mereka berenang sama.
Yang membedakan cuma hasilnya aja.
Yang satu mungkin lebih cepat.
Yang satu mungkin lebih nggak cepat gitu kan.
Dan kadang-kadang kemampuannya pun ada yang hampir sama juga.
Yang pasti kalau diadu sama saya pasti lebih cepat si Jendi.
Walaupun kaki cuma satu.
Yang membedakan apa?
Yang membedakan pada saat prosesnya.
Dia masuk ke air.
Itu yang membedakan dia sebagai atlet para.
Jadi dia datang pakai tongkat.
Terus tongkatnya dilepas.
Dia jalan lompat-lompat ke ujung itu.
Baru dia lompat, dia berenang.
Dan begitu dia berenang nyentuh air.
Kecepatan berenangnya udah pasti lebih cepat dari kita bertiga.
Itu kemampuan yang luar biasa.
Bahkan teman-teman yang nggak punya kaki sama sekali.
Yang nggak punya tangan sama sekali.
Itu punya kemampuan yang berenang luar biasa. The power of
Itu yang menjadi fokus.
Jadi di ASEAN Para Games itu fokusnya bukan pada saat mereka.
Bukan cuma pada saat mereka tanding.
Tapi pada saat prosesnya itu.
Spiritnya ada paraplegia.
Teman-teman dari Boccia.
Mau latihan aja ada yang harus makan painkiller sampai 7.
Untuk menghilangkan rasa sakit.
Tapi mereka mau datang ke Indonesia.
Karena semangat yang luar biasa untuk partisipasi di ASEAN Para Games 2018.
Karena mereka datang sini dengan satu tujuan.
Cuma untuk menang.
Ya, baik. Terima kasih atas kehadirannya kali ini.
Dan semoga nanti Asian Para Games selanjutnya di tahun ini bisa berjalan dengan lancar.
Sesuai dengan harapan kita.